Nah, jadi apakah Anda karyawan swasta yang bergaji di bawah 5 juta rupiah?
Siap-siap, berarti Anda adalah salah satu sasaran program subsidi upah.
Yang akan diberikan oleh pemerintah melalui BP Jamsostek.
Dan sekarang kami akan ajak Anda untuk melihat seperti apa sih.
Sebetulnya skema program subsidi upah yang diberikan oleh pemerintah ini?
Kita akan lihat bersama.
Jadi nama programnya adalah program subsidi upah.
Di mana pemerintah menyiapkan bantuan sejumlah Rp600.000 per bulannya.
Bagi pekerja bergaji di bawah 5 juta rupiah per bulan.
Jadi apabila Anda bekerja di sebuah perusahaan swasta,
Lalu Anda memiliki gaji sebesar 5 juta rupiah atau kurang dari 5 juta.
Anda akan mendapatkan bantuan 600 ribu ini.
Akan diberikan kepada berapa banyak orang?
Nah, sasarannya adalah jumlah penerimanya sejumlah 15,7 juta orang pekerja.
Yang ada di sektor swasta di Indonesia bergaji di bawah 5 juta.
Karena pemerintah sudah menganggarkan.
Kan total anggarannya adalah 37,7 triliun rupiah.
Jadi dipastikan bahwa pemberiannya ini akan cukup rata.
Untuk semua pekerja yang membutuhkan di sektor ini.
Tujuannya adalah untuk kembali menumbuhkan geliat perekonomian.
Di tengah masa pandemi ini.
Lalu berapa jumlahnya ini tadi?
600 ribu per bulan yang akan diberikan selama 4 bulan lamanya.
Jadi total ada sekitar 600 ribu dikali 4 itu uang yang akan kita.
Atau uang yang akan Anda dapatkan yakni sebesar 2,4 juta rupiah in total.
Untuk para pekerja yang akan mendapatkan program subsidi ini.
Dan selanjutnya, syaratnya apa saja untuk mendapatkan subsidi upah ini?
Yang pertama tentu saja Anda harus warga negara Indonesia.
Selanjutnya, Anda adalah peserta yang aktif membayar iuran dengan besaran iuran.
Yang dihitung berdasarkan upah di bawah 5 juta rupiah.
sesuai dengan upaya yang dilaporkan
Kepada BPJS Ketenagakerjaan.
Jadi kalau misalnya Anda bekerja di sebuah perusahaan swasta,
Otomatis setiap bulan gaji Anda itu sudah dipotong.
Untuk membayarkan iuran BP Jamsostek ini.
Dan ini adalah tugas dari HRD kantor untuk menyetorkannya ke BP Jamsostek.
Selanjutnya, Anda adalah pekerja atau buruh penerima upah.
Jadi bukan keluarganya ya.
Jadi ini untuk Anda sendiri begitu.
Selanjutnya, Anda harus memiliki rekening bank aktif.
Caranya seperti apa? Mungkin.
Banyak juga perusahaan yang belum menyertakan rekening bank aktif milik karyawannya.
Di dalam nomor aktif BP Jamsostek.
Untuk itu Anda sebagai karyawan harus bisa mempush HRD-nya.
Untuk bisa memasukkan nomor rekening bank aktif.
Karena kalau tidak nanti BP Jamsostek tidak tahu akan mentransfer uang Anda ke mana.
Selanjutnya, Anda bukan penerima manfaat kartu prakerja.
Karena ini juga salah satu program pemerintah untuk para orang-orang yang belum mendapatkan pekerjaan.
Jadi apabila Anda sudah terdaftar di
Program prakerjanya pemerintah, Anda tidak bisa mendapatkan manfaat ini.
Dan yang terakhir adalah terdaftar pekerja aktif di BP Jamsostek hingga Juni 2020.
Jadi memang Anda masih terdaftar dan melakukan iuran secara rutin ke BP Jamsostek.
Dan yang terakhir, ini mungkin akan menjadi pertanyaan semua orang.
Bagaimana cara mencairkannya?
Seperti apa caranya?
Jadi kalau dari statement BP Jamsostek sendiri akan ada dua kali.
Ini kan dapatnya 600 ribu selama 4 bulan.
Anda akan mendapatkan satu kali transfer di 2 bulan pertama dan transfer satu lagi di 2 bulan berikutnya.
Jadi total ada dua kali transfer ke rekening pribadi Anda.
Jadi satu kali transfer BP Jamsostek ini akan mentransfer sebesar 1,2 juta.
Jadi katanya sistemnya ini bukan bulanan, tapi 2 bulan sekali.
In total Anda dalam 4 bulan akan mendapatkan total 2,4 juta rupiah.
Sempat ada hoax yang beredar bahwa masyarakat yang ingin mencairkan uang dari BP Jamsosteknya ini.
Atau maksud saya adalah untuk mendapatkan 600 ribu ini tinggal bawa buku tabungan dan juga nomor kepesertaan saja ke kantor cabang BP Jamsostek terdekat.
Ini sudah dikonfirmasi bahwa tidak benar.
Jadi skema pencairannya adalah ketika memang nomor rekening Anda terdaftar yang sudah didaftarkan oleh HRD perusahaan Anda ke BP Jamsostek.
Lalu Anda terdata dan akan dilakukan validasi ulang oleh pihak BP Jamsostek ke perusahaan terkait.
Dari situ Anda akan mulai dihubungi, dikontak bahwa Anda merupakan salah satu sasaran dari skema dari subsidi dana dari pemerintah ini.
Untuk itu sekali lagi Anda bisa meminta perusahaan untuk segera menyetorkan data rekening karyawan atau Anda sendiri ke BP Jamsostek.
Karena subsidi ini memang dimaksudkan untuk menopang daya beli.
Masyarakat di tengah pandemi ketika semua orang susah seperti saat ini.
Dan tentunya sekali lagi pemerintah saat ini memang sedang melakukan finalisasi skema, mekanisme dan juga kriteria penerima program subsidi gaji atau bantuan subsidi upah dengan menggunakan data awal dari BPJS Ketenagakerjaan dan juga lembaga negara lainnya sebagai dasarnya.